Pemprov DKI Jakarta sudah berdiskusi dengan beberapa ulama, baik dari Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah, dan Majelis Ulama Indonesia atau MUI.
Untuk tetap mengutamakan sholat tarawih di tempat semestinya, yakni di masjid.
Karena itu Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengatakan.
Pemprov DKI Jakarta akan berkoordinasi kembali terkait rencana sholat tarawih di Monas.
Ide itu tentunya masuk dari berbagai sumber ke kita, juga datang dari beberapa ustadz yang kita temui.
Dan ini yang menarik ini karena ada sebagian yang menyatakan bahwa ada satu kebersamaan tersendiri kalau di Monas.
Dan banyak yang dipakai ini terutama ustadz-ustadz yang muda, ini sangat instagramable gitu, mempersatukan dan sangat instagramable.

Tapi tentunya ini sekarang udah masuk ke ranah fikih.
Dan para ulama sudah menyampaikan bahwa lebih banyak manfaat dan lebih banyak untuk sholat di masjid.
Lebih banyak mudaratnya untuk sholat di lapangan terbuka seperti itu.
Jadi itu yang kami akhirnya putuskan bahwa kita akan berusaha berkoordinasi dengan Masjid Istiqlal untuk memindahkan sedikit ke Masjid Istiqlal.
Sementara itu, Wakil Ketua Komisi Hukum dan Perundang-undangan MUI,
Ikhsan Abdullah menilai rencana Pemprov DKI Jakarta menggelar sholat tarawih di Monas adalah hal baik.
Ia berharap rencana tersebut tidak dijadikan masalah.
Hanya saja Iksan menekankan Monas sebagai tempat publik harus tetap dijaga kebersihan serta ketertibannya.
Rencana atau niatan Pemprov memberi fasilitas kepada jamaah Muslim untuk menyelenggarakan acara beribadah.
Berupa sholat tarawih, saya kira bagus.
Karena itu memberikan ruang kepada kaum muslimin ya, yang mungkin selama ini agak susah untuk pergi ke masjid, ke surau.
Mungkin dengan cara seperti itu saya kira ini sesuatu yang baru ya, yang diberikan fasilitas saya kira baik.
Dan tentu saja harus diapresiasi ya langkah-langkah yang bagus ya, yang positif dari Pemprov ini untuk meneguhkan syiar. Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya Kombes Argo Yuwono mengatakan pihaknya belum menerima surat pemberitahuan kegiatan Tarawih Akbar di Monumen Nasional yang rencananya digelar oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta 26 Mei mendatang. Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Argo Yuwono menjelaskan belum ada pihak dari panitia atau Pemprov
Koordinasi atau pemberitahuan kepada Polda Metro Jaya. Polda Metro Jaya masih menunggu pemberitahuan soal rencana kegiatan itu apakah akan.